Tim Kampanye Nasional Joko Widodo Ma'ruf Amin Moeldoko menduga ada aktor intelektual yang merancang kampanye seperti ini kepada masyarakat.
Sementara Badan Pengawas Pemilu Jawa Barat menanggapi kasus yang menyeret tiga orang perempuan di Karawang, Jawa Barat ini.
Dikutip detik.com, menurut Moeldoko, Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Joko Widodo Ma'ruf Amin,
Kampanye yang dilakukan tiga perempuan di Karawang beberapa waktu lalu bukan tindakan sporadis.
Kampanye yang dilakukan ketiga ibu itu adalah kampanye terstruktur.
Muldoko menduga ada pihak-pihak yang memang menyuruh mereka melakukan kampanye hitam.
Moeldoko mengimbau politikus di Indonesia menggunakan cara-cara yang beretika pada masa kampanye ini dan meminta jangan ada upaya membodohi masyarakat.
Sementara itu, Bawaslu Provinsi Jawa Barat sudah menetapkan mereka bukan melanggar Undang-Undang Pemilu.
Melainkan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik karena unggahan video.
Ketiganya pun sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh pihak kepolisian.
Dikutip detik.com, menurut Abdullah, Ketua Bawaslu Jawa Barat, ketiga perempuan tersebut tidak memenuhi unsur dalam pasal 280 ayat 1 huruf C.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007 tentang Pemilu yang memuat aturan mengenai larangan dalam kampanye.
Dalam undang-undang tersebut menyebutkan pelaksana, peserta, dan tim kampanye dilarang menghina seseorang, agama, suku, ras, golongan,

Atau peserta pemilu yang lain.
Setelah Bawaslu Karawang mengecek, ketiga perempuan yang kini tersangka bukan termasuk tim pelaksana kampanye.
Sebelumnya, warga Karawang dan warganet dihebohkan video sosialisasi yang diduga mengarah pada kampanye hitam.
Terhadap pasangan calon presiden dan calon wakil presiden nomor urut 01.
Video tersebut diunggah pemilik akun Twitter Citra Wida 5.
Wakil Presiden Jusuf Kalla mempertanyakan.
Di mana logika penyebar hoax mengenai larangan azan dan izin pernikahan sesama jenis?
Bila Capres petahana Joko Widodo terpilih kembali.
JK berpendapat perlu dilakukan klarifikasi untuk menangkal hoax atau kampanye hitam yang menyerang Jokowi Maruf itu.
Apalagi Ma'ruf Amin merupakan Ketua Majelis Ulama Indonesia.
Ya, namanya saja hoax itu kan, tidak mungkin lah itu.
Apalagi wakilnya kan Pak Kiai Ma'ruf Amin, Ketua Majelis Ulama.
Bagaimana bisa jadi ketua majelis ulama?
Melarang azan. Gimana logikanya itu?
Caranya tergantung Anda semua.
Kalau Anda tidak muat, tidak jadi hoax.
Jadi kalau jelas mau jaga muat.
Itu baru caranya.
Ya, menangkal hoax itu dengan jawaban klarifikasi.
Dugaan kampanye hitam yang dilakukan sekelompok orang di Jawa Barat menunjukkan bahwa kampanye damai hanya seremonial belaka.
Slogan damai sepertinya hanya di tingkat elit, rakyat dibiarkan sendiri menghadapi segala macam ucapan tak berdasar.
Kampanye hitam masih ada. Kami akan bahas malam hari ini bersama Ferdinand Hutahaean, jubir advokasi BPN Prabowo Sandi.
Bang Ferdinand, selamat malam.
Ya, terima kasih sudah hadir. Kemudian juga ada Bang Abdul Fikar Hajar, Bang Fikar, pakar hukum pidana.
Terima kasih sudah hadir di sini, Bang.
Dan dari TKN Jokowi Maruf ada Ade Irfan Pulungan, Direktur Hukum dan Advokasi.
Tapi kami masih menunggu kehadirannya di studio.
Jadi saya akan langsung ke Bang Ferdinand.
Bang Ferdinand mengikuti perkembangannya sampai saat ini.
Bawaslu kemudian mengatakan tidak ada pelanggaran, tapi soal informasi kebohongannya, kemudian penyebaran di ITE.
Kalau misalnya dari BPN, apakah kemudian sudah menurunkan tim ke bawah melakukan penyelidikan sendiri?
Ya, jadi begini, bahwa peristiwa ini sejak terjadi kami sudah mendapat laporan dari relawan-relawan kami di bawah di Karawang.
Yang menyampaikan bahwa.
Ada teman mereka ya, teman mereka yang sedang dicari polisi karena mengunggah sebuah kegiatan mereka yang divideokan di masyarakat ya.
Dan kemudian ada yang melaporkan ke kepolisian bahwa ini fitnah, awalnya seperti itu.
Nah, kami kemudian menelusuri, bertanya siapa pelakunya.
Memang pelapor ini, ya saya harus nyatakan dari PPS Karawang menyatakan teman kami.
jadi sehingga apakah ini teman mereka
Apakah ini anggota PPS atau bukan, saya belum tahu pasti.
Sedang ditelusuri, tetapi memang mereka ini sepertinya bekerja bersama-sama dengan relawan Pepes.
Itu peristiwanya yang pertama.
Tapi mereka tergabung di dalam relawan itu ya?
Saya tidak tahu apakah mereka ini anggota resmi terdaftar atau tidak.
Tetapi memang pada saat kejadian itu mereka sedang bersama-sama dengan orang Pepes ya.
Pada saat itu.
Jadi apakah mereka memang terdaftar sebagai anggota atau tidak?
Saya belum mendapat informasinya.
Tetapi kita tidak mau masuk di perdebatan apakah ini anggota PPS atau bukan.
Saya lebih melihatnya begini.
Bahwa perkara ini memang muncul dan narasi yang mereka pergunakan itu menurut saya bukan muncul tiba-tiba dengan niat jahat untuk memfitnah.
Kita mengetahui persis bagaimana isu LGBT ini menjadi perbincangan di tengah publik.
Kita juga mendengar belakangan ini bagaimana isu azan menjadi pertentangan di tengah publik.
Baru terjadi di zaman ini memang volume azan menjadi pertentangan dan perdebatan di tengah publik.
Sehingga pernah kejadian di Langkat ya kalau nggak salah di Sumatera Utara.
Seorang ibu yang memprotes suara azan bahkan terjadi masalah lah kita anggap di daerah itu.
Nah, ini memang membuat mereka berpikir bahwa apabila rezim ini masih akan terus berkuasa, maka hal ini akan menjadi isu-isu terus yang berkembang.
Artinya narasi itu disiapkan oleh
artinya mereka tidak disiapkan oleh bpn
Kalau sepertinya suaranya sama dengan Anda barusan.
Oh tidak, saya hanya menganalisis dan menyatakan bahwa saya melihat mereka ini menyampaikan itu karena ada dasarnya.
BPN tidak pernah membekali relawannya untuk berkampanye seperti apa.
Mereka itu berkampanye mandiri.
BPN hanya membekali kampanye kepada jurubicara, juru debat, dan tim-tim yang lain yang terada di direktorat.
Kalau relawan itu tidak pernah dibekali metode kampanye.
Tetapi mereka dipesankan bahwa seluruh relawan harus menebar aura positif terhadap Prabowo dan Sandi.
Apabila melanggar aturan, maka status relawannya itu akan dicabut.
Itu aturan di BPN.
Jadi kita tidak memberikan narasi ke mereka.
Saya hanya mau menganalisis mengapa pernyataan itu timbul.
Saya melihat bahwa emak-emak ini, ibu-ibu ini adalah orang-orang yang awam hukum.
Tidak mengerti Undang-Undang ITE, tidak mengerti KUHP, dan tidak mengerti Undang-Undang Pemilu.
Tetapi mereka punya perasaan yang mengganjal di hatinya tentang LGBT, tentang azan.
Maka mereka memilih kalimat.
Dan itu hanya satu kasus, satu orangnya juga sudah dihukum sekarang kan?
Yang memprotes azan itu?
Iya, maksud saya kan bahwa isunya pernah muncul.
Dan setahu saya, karena pagi itu saya sempat berkomunikasi ya.
Saya bertanya dan saya meresapi bahwa memang itulah yang membuat mereka berkecamuk di pikirannya.
Maka keluarlah narasi-narasi itu.
Itu yang terjadi.
Jadi saya melihat mereka punya dasar menyampaikan.
Meskipun sebetulnya apakah ini fitnah, kebohongan atau tidak masih perlu diperdebatkan lebih jauh.
Mereka menggunakan kata akan. Akan.
Ini kan sesuatu yang teori kemungkinan.
Bisa betul terjadi, bisa juga tidak terjadi.
Nah, sekarang bagaimana membuktikannya bahwa ini adalah fitnah atau kebohongan?
Peristiwanya belum terjadi karena dibarengi dengan kata akan.
Sebetulnya menurut saya, ini menurut pemikiran saya, ini kan soal argumentasi politik.
Argumentasi kampanye yang mereka pilih dengan menggunakan kemampuan berpikirnya yang menurut saya awam tentang hukum.
Sebaiknya dibantah saja dengan argumentasi politik lain dari tim 01.
Artinya polisi tidak perlu menindak ini?
Saya melihatnya begini.
Ini kan debatable ya, menjadi perdebatan.
Bisa masuk ada memenuhi unsurnya ini pelanggaran, bisa juga tidak.
Nah, yang saya ingin sebetulnya di sini kepolisian bisa lebih bijak.
Oke lah kita proses secara hukum.
Karena ini tentu akan diperdebatkan nanti di persidangan.
Yang saya agak-agak protes ini sekarang adalah penahanan terhadap ketiga orang ini.
Saya mendengar sudah ditetapkan tersangka dan ditahan ya.
Saya pikir ada baiknya tidak usah ditahan, kita proses saja.
Nanti karena ini akan menjadi perdebatan di pengadilan.
Karena kalau sudah ditahan, karena ini kan bukan kriminal yang besar ya.
Ini pelanggaran minor menurut saya kalaupun harus dihadapkan ke pengadilan.
Sayang sekali ya.
Saya agak prihatin kalau sampai harus ditahan dulu, ternyata nanti kalau di pengadilan tidak terbukti kan.
Kasihan juga mereka.
Itu yang saya pikirkan.
Kita sekarang jeda dulu sambil menunggu tamu satu lagi.
Nanti setelah jeda saya akan ke Mas Fikar ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bersama kami di CNN.
Saya langsung ke.
Mas Fikar.
Kemudian polisi tetap memproses dugaannya ITE karena produk.
Kemudian ada juga disampaikan tadi soal
kemudian nanti saya turun ke ju rescue yang nonton
Pemeriksaan sebagaimana lazimnya.
Mekanisme penanganan.
Satu pelanggaran pemilu.
Itu juga harus dipertanyakan. Jadi bukan.
Ini kan sebenarnya pernyataan politis nih.
Saya belum dengar bahwa umpamanya.
Ibu-ibu itu dipanggil oleh Bawaslu.
Itu pun sebenarnya.
Ketika disimpulkan itu.
Mekanismenya masuk ke Gakumdu dulu.
Nanti Gakum juga bisa menentukan.
Apakah ini pelanggaran pemilu?
Pidana pemilu atau bukan.
Mestinya begitu. Gitu. Jadi.
Negara hukum, tertib.
Yang ada dan.
Ini konteksnya kalau saya konteks.
Sangat mungkin perbuatan itu.
Tidak ada kalau.
Masa tahun politik.
Atau bukan tahun pemilu gitu.
Yang harus dicatat itu.
Nah, karena itu.
Yang ada kaitannya dengan pemilu.
Mestinya Bawaslu menjadi.
Dia responsif mengambil itu. Gitu.
Kemarin sudah dicek ternyata.
Informasi yang saya cek.
Sudah melakukan pendalaman informasi.
Sudah kemarin. Jadi kemudian hari ini.
Sudah ditetapkan tidak melanggar melakukan.
Pelanggaran kampanye kalau dari Bawaslu-nya?
Sudah dipanggil berarti?
Nah, itu yang kalau menurut saya.
Sesuatu yang harusnya.
Dilakukan oleh Bawaslu.
Tidak cukup hanya menganalisis.
Dengan pemberitaan atau.
Kan dia nggak tahu fakta sebenarnya kan.
Apa yang dianalisis? Data apa gitu?
Tapi kalau orangnya dipanggil.
Ditanya, dibuat berita acara.
Dia akan tahu gitu. Apa
Sebenarnya yang terjadi? Nah, kalau di
Polisi istilahnya penyelidikan dulu.
BAP lah ya kira-kira ya.
Bap belum, BAP itu di penyidikan.
Diklarifikasi keterangannya, kemudian.
Dan kalau menurut saya.
Mestinya Bawaslu serahkan dulu ke Gakumdu.
Kalau memang ada unsur pidananya.
Dan kalau saya nggak bisa lepas dari.
Pemilu gitu. Ya karena ini konteksnya pemilu gitu.
Makanya ada terminologi.
Kampanyenya itu kan sendiri terminologi pemilu kan.
Kampanye di luar.
Pemilu nggak ada kampanye.
Kalau menurut Anda siapa yang skip di sini?
Di mana yang
Lolos kalau menurut Anda?
Mestinya Bawaslu yang lebih apa?
Punya kewenangan untuk menangani ini.
Menyimpulkan ada pelanggaran.
Pidana dan harus ke kepolisian.
Dan ketika diproses di kepolisian.
Unsur yang lain.
Sekarang ini dituduh apa ITE itu.
Itu persoalan lain gitu.
Tapi prosedur itu harus tetap harus di ini.
Oke, menurut Anda Bawaslu di sini belum bekerja maksimal?
Betul, kalau menurut saya.
Bawaslu Jawa Tengah.
Dia kerja dulu gitu. Dia kerja dulu.
Dia panggil dia ini, baru kemudian.
Menyimpulkan gitu. Jadi bukan.
Di kampus kalau menurut saya.
Oke, baik, baik. Sekarang kita jeda dulu.
Ada satu narasumber sebentar lagi yang akan.
Bergabung tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sudah bergabung Ade Irfan Pulungan, Direktur Hukum.
Dan advokasi TKN Jokowi Ma'ruf.
Bang Ade, terima kasih sudah hadir.
Melihat perkembangan yang sekarang.
Tadi Bang Ferdinand di awal.
Mengatakan tidak perlu diproses.
Sejauh ini kemudian juga tidak perlu.
Ditahan. Mas Fikar di sini mengatakan.
Bawaslu agak kurang bergerak.
Dengan cepat, tidak detail secara.
Pemeriksaannya? Kalau menurut
Anda? Ini kan berkaitan dengan calon Anda.
Bukan, bukan saya maaf, bukan tidak.
Perlu diproses saya sampaikan.
Sudah diproses tetapi penahanannya Iya, penahanan.
Iya, tidak perlu ditahan, tidak perlu diproses.
Biarkan kita proses terus.
Tetapi jangan ditahan lah.
Oke. Bang Ade, silakan.
Ya, kemarin saya ke sana ya.
Langsung ke sana berkoordinasi.
Berkonsultasi dengan pihak.
Penyidik ya, kepolisian.
Ya, kami berdiskusi.
Yang kedua, saya juga.
Berkoordinasi, ya, berkonsultasi.
Dengan pihak Bawaslu.
Jawa Barat ya.
Kami berdiskusi ya.
Kami melihat memang.
Mengapresiasi gerak cepat.
Dari kepolisian. Ya.
Untuk apa namanya?
Untuk dilakukan proses.
Penyidikan terhadap ketiga ibu-ibu ini.
Berita itu sudah viral.
Dan tersebar di mana-mana ya.
Pandangan orang terhadap kalimat.
Yang disampaikan itu sangat.
Negatif ya, sangat fitnah.
Dapat informasi sudah diminta.
Keterangan ya, apakah.
Dia berdiri sendiri atau ada orang.
Yang menyuruh melakukan.
Kami minta untuk cepat ini.
Diproses karena supaya ini.
Tidak muncul lagi ya.
Di berbagai-bagai daerah.
Karena kami menganggap.
Aktivitas atau kegiatan yang dilakukan.
Oleh ibu-ibu ini.
Apakah dia menjadi bagian.
Relawan atau simpatisan.
Ya, dari paslon 02.
Ini yang harus diungkap jelas.
Kalimat-kalimatnya itu.
Jokowi sebagai pribadi dan kepemimpinan.
Ya, sangat sekali tidak.
Kepentingan terhadap masalah ini.
Ya, karena paslon kami ini mulai dari ditetapkan sebagai
Fitnah yang terjadi kepadanya. Oke, tapi kalau misalnya soal ini, tapi kalau misalnya soal ini.
Kenapa kemudian narasi itu mungkin diungkapkan oleh ibu-ibu itu? Ada beberapa kasus kemudian yang tadi diungkap oleh Bang Ferdinand di sana. Nah, justru itu kami meminta kepada pihak kepolisian.
Ketiga ibu itu spontan dari naluri dia, spontan dari.
Makanya kamu harus mengomong kepada publik, kamu harus mengomong mengatakan kepada masyarakat, pemilih ya, masyarakat bawah.
Pak Jokowi kalau terpilih tidak, umat Islam akan dijauhkan.
Nanti contohnya suara ajan akan tidak berkumandang lagi, perkawinan sejenis.
Mungkin banyak materi-materi lain yang tentang mengangkat masalah-masalah keagamaan.
Nah, ini yang tidak boleh. Ini fitnah, fitnah sangat keji ya yang kami sampaikan kepada pihak kepolisian.
Nah, tadi saya dengar dari Pak Fikar, kenapa tidak ke Bawaslu?
Ya, kami sudah mengkaji dan menganalisa juga karena mentok nanti kalau di Bawaslu kami melaporkan adalah.
Menyatakan yang melakukan itu kan bukan bagian dari tim kampanye, ya, karena pasal di situ ada.
Pasti akan mentok karena itu udah pengalaman.
Yang kemudian yang terdaftar kemudian yang bisa masuk dalam hal-hal.
Sudah pengalaman kami juga beberapa peristiwa peristiwa yang ada.
Itu mentok ya, tidak sampai di Gakkumdu melihat tidak ada unsur terhadap pidana pemilu yang ada.
Makanya kami mendorong kepada pihak kepolisian ini masuk ke wilayah delik pidana umum.
Silakan polisi bekerja, silakan aparat penegak hukum bekerja untuk mengungkap kasus ini.
Yang kami dengarkan pihak kepolisian kan sudah menyita HP-nya sebagai barang bukti juga.
Apakah ada komunikasi yang terjadi di handphone tersebut kepada pihak lain.
Nah silakan, itu kan kewenangan polisi.
Biarkan polisi bekerja.
Kalau memang tadi kata ada kata mentok itu berarti memang harus dihukum.
Maksudnya tidak ada jalan lain.
Kalau persoalan pidana pemilunya pasti akan mentok.
Karena tidak ada klausul, tidak ada pasal-pasal yang memberatkan terhadap seseorang yang bukan tim kampanye ya melakukan.
Melakukan kampanye hitam ya, atau melakukan kampanye di luar jadwal.
Nah itu pasti mentok itu.
Karena dari kacamata Bawaslu sendiri ya, kemarin juga kami berdiskusi, beliau juga mengatakan ini belum masuk ke wilayah unsur tidak pidana pemilu.
Kalaupun nanti terjadi ada, ya kami akan siap untuk melakukan penyidikan.
Ya, kalau saya tetap melihat permasalahan ini sebetulnya seperti yang saya sampaikan tadi bahwa ini menjadi perdebatan ya.
Saya belum mengerti sekarang ini sebetulnya ditangani atas laporan siapa.
Dan atas tuduhan apa?
Kami sudah melaporkan, Bang Ferdinand.
Ya, tim kampanye daerah Karawang sudah melaporkan tentang masalah ini.
Ya, laporannya apa? Pencemaran nama baik, fitnah.
Kepada paslon, kan menyebutkan paslon.
Kan jelas kalimat itu ada menyebutkan Pak Jokowi.
Ya intinya tetap beginilah.
Bahwa kami juga kan tidak serta merta tidak menyalahkan atau apa.
Bagi kami tetap silakan kita proses.
Yang menjadi fokus bagi kami ini sekarang adalah sisi kemanusiaannya.
Apa yang dilakukan oleh emak-emak ini, seperti saya sampaikan tadi.
Muncul narasi ini bukan muncul karena memang dirancang dengan niat jahat untuk memfitnah.
Ya, kami melihat bahwa mereka menyampaikan ini berdasarkan perbincangan-perbincangan yang sering muncul di tengah masyarakat.
Perbincangan tentang LGBT begitu maraknya sekarang.
Perbincangan tentang dan pertentangan tentang azan juga banyak muncul ya.
Jadi kami melihat inilah.
Dasar mereka kemudian menyimpulkan sesuatu.
Nah, kesimpulan ini kan kita lihat juga bahwa seperti disampaikan tadi.
Ibu-ibu ini orang-orang yang awam hukum, awam aturan.
Mereka tidak mengerti undang-undang pemilu, undang-undang ITE, dan undang-undang KUHP.
Yang mengatur hal-hal sedemikian rupa.
Nah, di sinilah kami melihat kesalahan-kesalahan seperti ini sebetulnya bisa ditempuh cara lain.
Ya seperti tadi kita meminta kebijaksanaan dari aparat penegak hukum.
silakan ayo kita proses secara hukum
Kita akan perdebatkan di pengadilan.
Apakah itu akan terbukti atau tidak?
Kemarin kita bingung ini perkara pemilu, pidana atau apa sebetulnya yang ditangani.
Karena simpang siur bagi kita kemarin ya.
Nah, sekarang sudah clear bagi kita.
Ternyata ini kan masuk di pidana umum.
Yang dituduhkan sekarang adalah Undang-Undang ITE dan KUHP.
Menjadi fitnah ya.
Itu kalau kemarin memang kita bingung di mana masuknya.
Nah, itu yang kita lihat sekarang bagaimana caranya.
Kita mendukung proses penegakan hukum atas perkara ini.
Tapi kami hanya bermohon sedikit kepada kebijaksanaan kepolisian.
Supaya tidak usah menahan.
Karena ini kan nanti akan menjadi perdebatan di pengadilan.
Narasi akan ini.
Sesuatu yang saya sampaikan tadi bisa benar-benar terjadi.
Dan bisa juga tidak terjadi.
Apa yang terjadi nanti kemudian kalau ternyata.
Tanda kutip Pak Jokowi menang.
Dan hal itu terjadi yang disampaikan oleh ketakutan, rasa ketakutan mak-mak ini.
Apa yang terjadi?
Yang kedua, yang terakhir ini.
Tidak akan mungkin itu.
Saya menyampaikan begini.
tidak akan mungkin
Inilah framing.
Yang sangat membuat pemikiran orang sesat ini.
Saya tambahkan satu.
Nggak boleh begini.
Satu. Kalau
Contohnya saya katakan begini.
Kalau Pak Jokowi menang 2000.
dua ribu dua puluh ekonomi indonesia akan makin memburuk
Itu fitnah atau tidak?
Kan ini akan menjadi perdebatan panjang.
Nah, di situlah proses hukum.
Ayo kita jalani proses hukum.
Penahanannya tolong dipikirkan sisi kemanusiaannya.
Itu yang kita minta sekarang. Oke, Bang.
oke bang adi
Saya perlu sampaikan membantah sekaligus pernyataan Bung Ferdinand ini. Ya.
Ini peristiwa hukumnya sudah ada terjadi.
Perbuatan pidananya sudah ada.
Pelakunya sudah ada.
Pasal yang dituduhkan ya telah memenuhi unsur.
Makanya pihak penyidik menetapkan ketiga ibu ini sebagai tersangka.
Tadi ada belas kasihan.
Atau apa tadi?
Ini yang harus dibedakan.
Kalau orang telah melakukan perbuatan pidana, ya.
Jangan seolah-olah sekali-sekali kita mengatakan sisi kemanusiaan.
Kita harus melihat.
Harus ada sanksi.
Sanksi hukum.
Kalau nanti ada alasan meringankan.
tingkat kriminalitasnya itu
Ada kebijakan dari pihak pengadilan.
Ya, atau pihak kejaksaan.
Tapi proses hukumnya terus harus ditegakkan.
Penangguhan penahanan misalnya.
Biarkan proses penegakan hukumnya dulu ditegakkan.
Supaya
Hukum kita tidak ganggu.
Saya ingatkan kepada yang lainnya.
Ini jangan seolah-olah.
Seperti tadi bahasa Bang Ferdinand.
Ya, yang tidak mengetahui pengetahuan.
Knowledge apa semua pengetahuan.
Itu dimanfaatkan oleh orang-orang tertentu.
Oleh kelompok-kelompok tertentu.
Nah, ini yang tidak boleh. Oke.
Ini dijadikan objek dia.
Seperti misalnya dalam teroris.
Ada kalimat misalnya sebagai pengantin.
Jadi dia pelaku.
Ingin berkorban diri.
Karena sudah didoktrin.
Sudah dicuci otaknya.
Ini mungkin hal terjadi dalam politik hari ini.
Dibilang Pak Jokowi itu tetap salah.
Apa pun dia pesalah.
Makanya kamu harus melakukan begini begini.
Nah, ini tidak boleh.
Jadi jangan seperti itu.
Nah, ini yang saya minta.
Siapa aktor intelektual kalau jika memang ada terhadap masalah ini.
Ke publik semua.
Anda masih melihat itu ada?
Kita nanti bahas itu setelah jeda ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama
Kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Mas Fikar.
Mas Fikar, kalau misalnya Anda melihat yang sekarang.
Tadi misalnya membahas soal.
Bagaimanapun mungkin ini juga menunjukkan agar ada efek jerah.
Sekalipun yang terjerat dengan Undang-Undang ITE ini kita tahu.
Sudah banyak yang terkena itu.
Kalau misalnya memang itu kemudian yang disematkan oleh polisi.
Kalau itu dianggap penghinaan.
Tentu saja yang dihina itu Pak.
Artinya kalau kembali ke hukum, ke undang-undang.
Maka Pak Jokowi harus mengadukan tuh penghinaan.
Karena itu pencemaran nama baik.
Sudah ada kuasanya, Pak.
Ya.
Itu selesai, Pak.
Itu satu hal.
Hal yang lain.
Kalau kemudian kepolisian mengenakan undang-undang ITE.
Tentu saja kalau saya tetap harus melalui mekanisme Bawaslu sebenarnya ya, bahwa.
Bawaslu menyerahkan kepolisian.
Kepolisian menemukan ada pelanggaran lain.
Kemudian mengembangkan ke undang-undang ITE.
Inilah presiden buruk dari kasusnya Ahmad Yani.
Jadi saya kira Ahmad Dhani adalah orang pertama yang kena 28 ayat 2 ITE ini.
Ya kemudian, oh bisa ini.
Saya berprediksi akan banyak nih.
Ya, ke depan tuh akan banyak pasal ini dipakai.
Mudah-mudahan saya tidak, Pak.
Bisa juga kenapa?
Kalau dia jelas menyebutkan umpamanya informasi dokumen elektronik untuk apa?
Dimaksudkan ujaran kebencian atas dasar agama jelas.
Ya, menyebut agama tertentu umpamanya.
Kemudian suku juga menyebut suku tertentu.
Terus SARA R, ras juga ada ras tertentu gitu.
Nah, tapi ketika masuk ke golongan, gitu.
Saya menganalisisnya seperti ini.
Yang dimaksudkan terkena kebencian.
Nah, kalau kemudian ditafsirkan bahwa sekarang ini ada dua golongan.
Saya kira itu bias gitu.
Gak bisa pembagian seperti itu.
Ini kan sementara cuma sampai 17 April.
Setelah itu nggak ada lagi satu dua kan gitu.
Karena itu kan menurut saya tafsir dari pasal 28 ayat 2 itu yang ujaran kebencian itu.
Itu harus diperjelas gitu.
Kalaupun akan dipakai itu kebencian golongan tertentu.
Itu harus ada tafsirnya yang jelek.
Jadi tidak bisa dipakai.
Ditafsirkan sendiri, kemudian apa pun bisa masuk ke dalam pasal itu.
Itu yang harus dijaga itu. Gitu.
Soal kampanye hitam ini sekarang ke Bang Ferdinand dan juga Bang Ade.
Itu tagnya kampanye hitam masih ada.
Apakah itu artinya memang soal kampanye damai itu cuma di tataran elit, gagal ke bawahnya, atau bagaimana Bang Ferdinand?
Atau ini Anda serahkan lagi, oh ini kreativitas para relawan atau bagaimana?
Tidak demikian ya, bahwa.
Kampanye damai ini terus harus kita gaungkan. Akan.
Tetapi kita kan tidak bisa mengontrol semua pihak, mengontrol semua orang.
Bahwa yang seperti ini sebetulnya bukan hanya terjadi ke kami.
Dari pendukungnya 01 ini juga kan sering ada narasi.
Awas hati-hati nanti kalian diculik lah, diapalah segala macam. Ya.
Jadi narasi-narasi seperti ini sebetulnya hanya bumbu demokrasi.
Kita yang kadang-kadang terlalu baper merespon hal-hal seperti ini.
Kita langsung berniat memenjarakan orang, memenjarakan rakyat kita.
Bagi kami sebetulnya ini cukup diedukasi masyarakatnya bahwa ini tidak benar.
Kalau itu kalau perlu 01 juga membantah itu tidak benar.
Cukup di situ. Jadi ini masuk di ranah politik.
Karena politik kita ini memang tidak bisa kita jadikan rule-nya kayak seperti kacamata kuda. Ya.
Demokrasi kita ini melibatkan banyak masyarakat, melibatkan banyak komponen masyarakat dari semua segmen masyarakat kita.
Bagaimana mungkin kita akan mengontrol semuanya sesuai aturan yang ada?
Apalagi kalau kita melihat sekarang ini masalah penanganan penegakan hukum di demokrasi saja ini timpang-timpang terus.
Kita merasakan ketidakadilan terus-terus terjadi.
Jadi kalau kemudian terjadi begini, ya kami merasa ya apalagi gitu kan.
Ya kita ya usap dada lah.
Oke, tapi kalau misalnya seperti itu, sepertinya narasi usap dada, narasi itu artinya itu apa tuh?
Memberikan pesan apa?
Karena ke bawah kan bisa, ke bawah kan bisa.
Lebih nggak terima lagi tuh? Pertama bahwa.
Bawaslu menurut kami.
Belum melaksanakan pekerjaannya.
Secara baik dan secara benar. Ini.
Inilah yang kemudian menimbulkan.
Tajam dan lebih keras di bawah.
Karena Bawaslu penegakan hukum.
Yang dilakukannya belum baik.
Dan belum benar. Saya potong di sana Bang Ade, waktunya terbatas. Ya.
Jadi gini Mbak Putri ya.
KPU kedua paslon ini.
Atau mungkin fitnahan yang terjadi.
Kepada paslon kami.
Kami sudah mencatat, makanya kami memang.
Mana dampaknya itu terhadap.
Pemilu ya, mana dampaknya itu.
Terhadap tindak pidana umum.
Tindak pidana pemilu tentu.
Kita mau merujuk kepada undang undang pemilu.
Nah, tindak pidana umum ya.
Sangkakan terhadap pelaku pelakunya ini.
Nah, yang paling banyak itu.
Sebenarnya pada tindak pidana.
Umumnya, tidak hanya pada.
Apa namanya, keseharian.
Tapi pada dunia medsos juga.
Itu banyak terjadi, sangat luar biasa.
Yang kasar sekali.
Yang dialami oleh paslon kami.
Tapi kemudian kan juga harus kemudian sekarang mengedukasi.
Iya, kita setuju semua mengedukasi.
Tidak hanya masyarakat, tapi itu tadi.
Apakah ada masyarakat ini kan
Ya, nah yang memberikan ini juga harus.
Memberikan pengertian dong. Ya.
Jangan sampai dia memanfaatkan.
Orang per orang untuk kepentingan-kepentingan tertentu.
Itu yang harus dibenahi.
Dan diperbaiki ya. Jangan sampai.
Dia dijadikan, masyarakat itu dijadikan.
Tumbal buat kepentingan-kepentingan dia.
Itu yang kami tidak setujui.
Itu tidak terjadi. Mudah-mudahan itu tidak terjadi.
Terima kasih Bapak.
Sudah terjadi. Waktu kita sudah habis. Oke.
Kita sepakat dengan pemilu damai.
Oke, oke, baik. Terima kasih.
Jangan jadi jargon aja itu aja. Terima kasih.
Mas Fikar, Bang Ferdinand dan juga Bang Adi.
Terima kasih, demikian Prime News.
Malam ini Anda bisa menyaksikan CNN Indonesia.
Layar Pemilu Terpercaya hadir sesaat lagi.
Saya Putri Ayu Ningtyas, selamat malam.